Seorang pemuda asal Kabupaten Nias, Sumatera Utara menjadi korban penipuan dan pembunuhan oleh seorang anggota TNI AL.
Yang menjanjikannya lulus seleksi calon bintara.
Kasus ini terungkap setelah keluarga korban melapor karena kehilangan kontak sejak 22 Desember 2025.
Anggota Denpom Lanal Nias, Serda Adan Aryan M, menjadi tersangka pembunuh calon siswa atau Casis Bintara Iwan Sutrisman Telaumbanua.
Menurut Pom Lantamal 2 Padang, pembunuhan berlatar belakang penipuan.
Pelaku yang merupakan anggota TNI AL aktif menghabisi nyawa korban karena tidak mampu mengembalikan uang ratusan juta rupiah.
yang diterimanya dari keluarga korban untuk meloloskan.
Korban menjadi Bintara TNI AL.
Pelaku mengaku memiliki paman, seorang perwira tinggi di Lantamal 2 Padang yang dapat membantu meloloskan korban.
Pada 16 Desember 2022, pelaku mengajak korban berangkat ke Padang untuk mengikuti seleksi casis.
Sejak saat itu, keluarga hilang kontak dengan korban.
Pada 24 Desember 2022, pelaku mengirimi keluarga foto korban mengenakan pakaian dinas lengkap.
Pelaku mengatakan kepada keluarga korban sudah lulus dan akan mengikuti pendidikan di Tanjung Uban, Kepulauan Riau, sehingga tidak bisa dihubungi untuk sementara waktu.
Pada 24 Desember 2022, bersama seorang rekannya, pelaku membunuh korban dan membuang jenazahnya ke jurang di daerah Talawi Sawahlunto, Sumatera Barat.
Kepada temannya, pelaku mengaku diperintah atasan untuk membunuh korban dan mengiming-iminginya uang sebesar 30 juta rupiah.
Karena kehilangan kontak, pada Januari 2024, keluarga menanyakan keberadaan korban kepada pelaku, namun selalu menerima jawaban tidak pasti.
Pada 27 Maret 2024, keluarga akhirnya melapor ke Lanal Nias.
Sehari setelahnya, personel TNI datang ke rumah mengabarkan korban telah dibunuh.
Pelaku dan temannya juga sudah ditetapkan sebagai tersangka.
Dia dibawa ke Sawahlunto untuk menemui Kapten A misal.
Ya, hasil itu bullshit semua, tidak ada.
Tidak ada dia kata yang namanya pamannya Angkatan Laut. Setelah kami selidiki, tidak ada nama-nama tersebut.
Dan saya yakinkan tidak ada di luar dari Serda Aan atau oknum Angkatan Laut lainnya yang ikut serta dalam kasus ini.
Kemudian untuk barang bukti yang akan kita cari yaitu pisau ya, Pak Kasat. Pisau yang digunakan untuk menusuk daripada.
Informasi terakhir dari hasil pemeriksaan bahwasanya pisau dibuang di sungai di daerah Siteba.
Pelaku membunuh korban karena tidak bisa memenuhi janjinya untuk meloloskan korban menjadi bintara TNI AL.
Padahal sudah menerima uang ratusan juta rupiah dari keluarga korban.
Pelaku juga tidak memiliki paman di Lantamal 2 Padang.
TV, Padang, Sumatera Barat.